Ke informasi berikutnya, seorang petani lada dituduh mencuri lada dan dipukuli 5 orang anggota kepolisian Polres Bangka Selatan, Bangka Belitung hingga tidak bisa berjalan.
Pihak Polres sudah meminta Provos menyelidiki kasus ini.
Apriyadi, petani lada berusia 27 tahun dari Teladan Towo Ali Bangka Selatan, terluka parah.
Ia dituduh mencuri lada dan dijemput 5 orang yang mengaku sebagai anggota Buru Sergap Polres Bangka Selatan pada Sabtu 21 Oktober.
Lima orang polisi ini memaksanya mengaku bahwa ia telah mencuri lada, tapi ia menolak.
Ia dipukuli, diinjak, dan disulut api dengan mata tertutup agar mengaku mencuri lada.
Ia kemudian dibawa ke Mapolres Bangka Selatan.
Namun karena tetap tidak mengaku, Sabtu malam ia dilepas dan dipersilahkan pulang.
Meski sudah dilepas, ia terluka di bagian paha atas sehingga tidak bisa berjalan.
Selain itu, ia juga menderita luka lebam di dada dan mengalami kesulitan bernapas.
Ya. Yang tukang lapas teh pustar orang lima.
Buser, anggota Buser.
Oh, langsung ngentam aku bae di mobil tuh.
Kada suruh ngaku.
Au, aku tabok.
Katanya kuda punya saham katanya.
Halko deh punya sahangan nih.
Setelah 3 hari terkapar tanpa perawatan medis, korban akhirnya dilarikan ke Rumah Sakit Inisiatif Daerah Bangka Selatan oleh awak media yang meliput kejadian itu.
Sementara itu, Polres Bangka Selatan Bangka Belitung memintanya melapor agar pelaku dapat ditindak tegas sesuai hukum yang berlaku.
Yang merasa.
Menjadi korban pemukulan oleh oknum anggota Polres untuk boleh melapor ke Polres supaya kejadian ini bisa kita tindak lanjuti sampai dengan kita laksanakan sampai dengan penyidikan.
Polres Bangka Selatan sudah memerintahkan Provos untuk melakukan penyelidikan terkait kasus tersebut.